Aksi wanita parubaya membawa kabur tas milik pasien sebuah rumah sakit di Jalan Ampera, Pasar Minggu, Jakarta Selatan, terekam kamera pengawas.
Korban mengaku telah dihipnotis oleh pelaku dan kehilangan uang tunai 6 juta rupiah serta 2 unit ponsel.
Pelaku menghipnosis ketika menuju rumah sakit dan meminta tas berisikan uang serta ponsel setibanya di rumah sakit.
Tim Liputan CNN Indonesia.